Isu Partai Gerindra meminta tiga pos menteri di Kabinet Joko Widodo Ma'ruf Amin.
Diakui Waketum Gerindra Arief Poyuono.
Pernyataan Poyuono ditanggapi beragam oleh Partai Koalisi Jokowi Maruf.
PDI Perjuangan menilai penunjukan menteri merupakan hak prerogatif Presiden Jokowi.
Jelang pelantikan Joko Widodo Maruf Amin sebagai Presiden dan Wakil Presiden 2019.
Pada 20 Oktober mendatang, bergulir isu Partai Gerindra yang bakal merapat ke pemerintahan Jokowi.
Di periode kedua dan meminta jatah tiga kursi menteri.
Waketum Gerindra Arief Poyuono seperti dilansir detik.com mengakui bahwa Gerindra meminta tiga pos kementerian di pemerintahan Jokowi Ma'ruf.
Namun semua bergantung pada Presiden Jokowi yang memiliki hak menyusun kabinet.
Menurut Poyuono, di tiga pos itu tiga nama dikabarkan disodorkan Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto.
Untuk masuk Kabinet Kerja Jilid 2, yakni Waketum Gerindra Edi Prabowo, Fadli Zon, dan pendamping Prabowo di Pilpres lalu, Sandiaga Uno.
Di sisi lain, Ketua DPP PDIP Puan Maharani menilai urusan penunjukan menteri merupakan hak prerogatif Jokowi sebagai presiden.
Sementara itu Wasekjen P3 Ahmad Baidowi menyebut.
Hingga saat ini, partai-partai Koalisi Indonesia Kerja bahkan belum mengetahui soal pos menteri yang akan mereka dapatkan.
Apalagi dengan Gerindra yang merupakan partai pesaing di Pilpres lalu.
Terus ada nih. Sementara itu, jubir Prabowo Subianto Dahnil Anzar Simanjuntak membantah pernyataan Waketum Gerindra Arief Poyuono. Nah, ini kecil-kecil bandel.
Dahnil menegaskan Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto tak pernah membahas jatah kursi menteri dengan Presiden Jokowi.
Menurut Dahnil, dalam beberapa kesempatan,
Ketika bertemu Ketua Umum PDIP atau Presiden Jokowi.
Prabowo tak pernah membahas tentang jatah menteri, namun hanya menawarkan konsep kerja.
Pelantikan Presiden Joko Widodo tinggal 2 pekan lagi.
Pembentukan kabinet mulai dibicarakan, termasuk banyak yang mengkhawatirkan Presiden.
Partai pendukung dan mungkin juga oposisi akan melakukan lobby hingga kompromi politik.
Partai Gerindra dikatakan akan merapat, bahkan sudah bicarakan jatah kursi menteri.
bagaimana menurut anda
Bagaimana juga dengan pemerintahan tanpa beban yang sempat dikatakan Presiden dalam pidatonya?
Kita bahas malam ini bersama narasumber.
Di studio sudah ada Mas Adi Prayitno, analis komunikasi politik UIN Jakarta.
Mas Adi, selamat malam.
Terima kasih sudah bergabung dan bergabung juga menjadi melalui sambungan telepon.
Bang Daniel Anzar Simanjuntak, juru bicara Ketum Gerindra.
Selamat malam, Bang Dhani.
Selamat malam, assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sayang sekali tidak bisa hadir Bang Daniel, tersambung melalui telepon dari Serang.
Bang Dhani, langsung saja konfirmasi ya. Jadi soal permintaan tiga posisi itu ada atau tidak ya?
Jadi statementnya Mas Arief tentu adalah tidak benar ya.
Karena Pak Prabowo sampai dengan detik ini itu tidak pernah bicara secara spesifik di menteri.
Itu pertama ya.
Kedua, bahkan yang disebut-sebut akan disorong Gerindra menjadi menteri, misalnya Bang Fadli John.
Kemudian Bang Sandi. Sandi.
Orang orang itu sudah secara terang dan secara tegas menyatakan tidak bersedia masuk kabinet di pemerintahan Pak Jokowi.
Jadi dua hal yang ingin saya sampaikan.
Pertama tadi, nah pernyataan itu tidak benar.
Kemudian kedua, bahkan orang orang yang disebutkan di situ bahkan sudah sejak awal menyatakan berkeberatan.
Kemudian yang ketiga, Mbak Putri.
Dalam setiap pertemuan pertemuan Pak Prabowo, baik itu dengan Pak Jokowi, baik itu dengan Bu Megawati maupun tokoh tokoh di pemerintahan.
Semuanya tidak secara spesifik bicara tentang permintaan, misalnya permintaan Gerindra atau permintaan Pak Prabowo, posisi menteri atau posisi yang lainnya.
Pak Prabowo secara selalu bicara tentang hal hal yang sifatnya kualitatif.
Tentang visi kedaulatan pangan, ya, misalnya tentang bagaimana mendorong kemandirian ekonomi, tentang pertahanan dan keamanan.
Bahkan terakhir Pak Prabowo selalu concern terkait dengan isu disintegrasi, terutama terkait dengan isu Papua dan sebagainya.
Nah, Pak Prabowo selalu memberikan saran-saran, konsepsi-konsepsi Indonesia ke depan.
Jadi Pak Prabowo ketika datang itu selalu bawa misalnya.
Konsepsi terkait dengan ekonomi, kedaulatan pangan itu semuanya.
Jadi semuanya tidak ada bicara hal-hal yang praksis.
Dan itu dibawa Pak Prabowo dalam bentuk konsepsi, bahkan sudah disampaikan kepada Bu Megawati, sudah disampaikan kepada Pak Jokowi dan beberapa tokoh.
Misalnya saya kasih contoh ya, pertemuan terakhir dengan Ibu Megawati, kemudian ada dengan Pak JK juga, kemudian dengan beberapa tokoh lainnya.
Pak Prabowo itu bawa konsep terkait dengan penyelesaian silang sengkarut di Papua.
Itu dijabarkan secara rapi, Pak Prabowo banyak konsepsi, dokumen konsepsi itu diserahkan kepada tokoh-tokoh itu.
Jadi sama sekali tidak pernah Pak Prabowo itu bicara tentang apakah Gerindra itu akan minta menteri atau tidak.
Bahkan posisi.
Gerindra akan bergabung dengan pemerintah atau tidak bergabung dengan pemerintah.
Itu belum diputuskan Pak Prabowo.
Prinsipnya Pak Prabowo hanya ingin memberikan kontribusi.
Berkontribusi bagi kemajuan bangsa dan negara.
Nah, terkait posisinya di mana itu sangat tergantung apakah pemerintah yang sekarang ini kembali berkuasa.
Itu membutuhkan Pak Prabowo atau membutuhkan Gerindra atau tidak.
Jadi apakah membutuhkannya sebagai sparring partner oposisi atau sebagai mitra dalam pemerintahan.
Baik itu mitra dalam pemerintahan atau mitra kritis sebagai oposisi.
Pak Prabowo tidak ada masalah.
Jadi tidak ada secara spesifik seperti yang disampaikan oleh saudara Arief Poyuono.
Tapi Bang Daniel, katakanlah memang tidak ada permintaan.
Mungkin ada penawaran.
Beberapa kali dari koalisi, kemudian Pak Jokowi juga sudah mengatakan ingin rekonsiliasi.
Bagaimanapun kita harus merangkul lawan yang tensinya pada saat itu begitu panas.
Sudahkah ada pembicaraan soal itu?
Mungkin tidak ada permintaan, tapi ada penawaran.
Karena bagaimanapun Mas Arief kan juga nggak ujuk-ujuk tiba-tiba ngomong begitu.
Pasti ada sebab musababnya.
Kita nggak tahu dari mana sumber Mas Arief.
Ya, yang jelas kalau Anda mau mendengarkan official.
Pak Prabowo atau Gerindra tentu dari saya yang sebagai jurubicara ofisialnya.
Kemudian kedua yang harus dipahami adalah posisi Pak Prabowo dan Gerindra tentu dalam posisi yang pasif.
Kami siap dalam posisi sebagai oposisi atau sebagai mitra pemerintah.
Mitra ini mitra dalam pemerintah.
Tidak ada masalah bagi kami.
Yang jelas posisi Pak Prabowo dalam hal ini tentu posisi ingin berkontribusi.
Di mana pun posisinya.
Jadi kalau ada penawaran ya silahkan saja.
Itu kan tentu hak prerogatif dari presiden.
Jadi Pak Prabowo, Gerindra tidak dalam posisi ingin memaksakan.
Misalnya harus dapat menteri sekian.
Tidak ada itu yang jelas.
Termasuk kemarin misalnya ketika Gerindra mendorong Pak Mujani sebagai ketua MPR.
Itu juga ketika kemudian banyak partai koalisi termasuk partai koalisi kami juga tidak mendukung.
Misalnya Pak Muzani, ya sudah Pak Prabowo menarik mundur Pak Muzani.
Supaya kemudian ya sudah dibuat mufakat saja.
Kira-kira begitu. Jadi posisi kita tentu adalah posisi pasif.
Yang jelas Pak Prabowo ingin dalam posisi berkontribusi.
Bang Daniel, Anda mengatakan posisinya posisi pasif.
Tapi kemudian yang saat ini juga terlihat dari luar ini posisi pasrah juga ada kesannya begitu.
Jadi MPR kemudian dilepas.
Padahal sebelum.
Posisinya tentu ini ada kompetisi demokrasi.
Kemudian yang menentukan misalnya dalam hal kabinet tentu adalah hak prerogatif presiden.
Tentu kita tidak dalam posisi ingin misalnya meneror presiden secara politik.
Atau seperti apa, tidak.
Jadi yang jelas posisi Pak.
Prabowo dan Gerindra ya ingin berkontribusi, itu saja.
Ingin berkontribusi kalau misalnya beberapa kali dalam beberapa kesempatan kan.
Kontribusi konsep konsep yang dibawa misalnya soal pertanian.
Kemudian soal kemandirian pangan.
Kemudian pengelolaan sumber daya alam.
Kemudian ada juga yang menyambungkan bahwa itu pos-pos yang sebenarnya dibicarakan.
Dan mungkin dalam tanda kutip juga diinginkan.
Silakan kan selama ini kan Pak Prabowo selalu concern pada isu itu.
Jadi kalau
Anda perhatikan selama karir politik Pak Prabowo.
Concern isu yang selalu beliau endorse ke publik.
Itu terkait dengan isu-isu itu.
Nah, itulah yang jadi misalnya bahan kampanye yang konsisten juga disampaikan oleh Pak Prabowo.
Nah, sekarang kan Pak Prabowo tidak dalam posisi menjadi presiden.
Nah, beliau tentu berkepentingan supaya visi visi itu bisa dilanjutkan.
Atau bisa dikombinasikan.
Dengan visi yang dimiliki oleh Presiden Jokowi.
Bang Dhani, bagaimanapun posisi Gerindra itu kan sangat cukup menggiurkan.
Bagi partai koalisi.
Sekalipun katakanlah di DPR sudah koalisi paling besar.
Sebagian besar adalah koalisi pemerintah.
Tapi bagaimanapun posisi Gerindra ketiga.
Jadi kalau misalnya yang buat digoda-goda selama ini ke sana Gerindra.
Dari zaman kalau saya tidak salah ingat.
Saya sudah beberapa kali melakukan dialog soal ini.
Pindah kapal dari oposisi bergabung ke koalisi.
Pertimbangannya sekarang bagaimana? Perhitungannya Gerindra?
Ya, itu tadi ya.
Posisi Gerindra tentu posisi pasif.
Kami tidak ingin memaksa siapa pun, apalagi yang sedang memerintah sekarang.
Jadi dalam posisi ya.
Kalau misalnya pemerintahan Pak Jokowi merasa butuh Gerindra di dalam pemerintahan.
Sejak awal Pak Prabowo menyebutkan.
Tapi kalau kemudian pemerintah atau negara membutuhkan kami sebagai mitra kritis dalam hal ini.
Sebagai oposisi, Gerindra juga siap.
Jadi dalam posisi apa pun tidak ada masalah yang jelas.
Kita ingin berkontribusi terhadap pembangunan bangsa dan negara.
Oke, oke Bang Daniel. Saya akan ke Mas Adi Prayitno dulu.
Ada analis komunikasi politik UIN Jakarta yang saat ini di studio ya.
Kalau misalnya melihat posisi Gerindra.
Yang akhirnya diambil, MPR kemudian dilepas.
Tadi kemudian saya bilang posisi Bang Daniel mengatakan posisi pasif.
Tapi kalau misalnya menurut banyak orang ini posisi pasrah.
Posisi menunggu saja.
Apa yang sedang dimainkan sekarang?
Apakah memang tidak ada daya tawar lagi?
Tapi masa nggak ada daya tawar sih pemenang ketiga kan?
Pada prinsipnya selama Gerindra tidak memutuskan hitam putih apakah dia akan jadi oposisi.
Selama itu juga akan selalu dikait kaitkan dengan bergabung dengan Jokowi.
Akan digoda terus dan akan selalu dikait kaitkan.
Ini passwordnya di situ.
Beda ceritanya dengan PKS yang sejak awal istiqomah dan konsisten.
Akan berada di luar kekuasaan Anda Jokowi jadi presiden.
Jadi wajar kalau PKS tidak pernah dikaitkan dengan menteri.
Inilah yang kemudian turut menjelaskan.
Kenapa soal dinamika Gerindra apakah berkoalisi dengan Jokowi sampai sekarang liar.
Mas Dhanil misalnya mengatakan bahwa itu nggak ofisial.
Tapi pada saat yang bersamaan Arief Puyono memang sering offset.
Tapi statement statementnya selalu teruji.
Kalaupun toh dianggap offset.
Mestinya harus dikandangkan lah.
Untuk tidak memberikan satu statement statement yang liar.
Itu pertama jelas itu.
Dalam konteks inilah saya kira bahwa.
Saya melihatnya bahwa Gerindra mungkin saja cukup tertarik untuk bergabung dengan Jokowi.
Tapi tentu dalam kondisi bukan hanya pasif, bukan hanya menunggu.
Tapi agak sedikit rasa malu.
Karena memang suka tidak suka Gerindra Prabowo adalah simbol oposisi.
Yang kemudian selama ini head to head dengan Jokowi.
Yang head to head dengan partai pemerintah.
Anda yang bergabung misalnya PAN, itu PKS, kemudian ada Demokrat.
Tons dan tenangan publik tidak akan sekencang seperti ini.
Karena mereka ini bukan simbol oposisi.
Bukan simbol orang yang selama ini melakukan konfrontasi terhadap pemerintah.
Dalam konteks inilah Gerindra akan selalu dikait kaitkan dalam konteks.
Bagaimana dia akan tertarik atau tidak bergabung dengan koalisi.
Dan akan digoda.
Oke, nanti setelah jeda saya akan undang satu lagi abang saya.
Mardani Alisera, Ketua.
DPP PKS yang katanya mungkin tidak akan pernah tergoda dengan tawaran dari pemerintah.
Tapi nggak tahu, who knows.
Kita nanti konfirmasi setelah jeda di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Sudah bergabung Bang Mardhani Alisera, Ketua DPP.
bang mardani selamat malam
Terima kasih sudah hadir ya.
Nggak apa-apa sekalipun telat.
Terima kasih atas waktunya.
Weekend weekend diundang ke sini ngobrol politik masih mau.
Tapi salaman Pak Mardani ke AHY yang ditolak gitu.
Bang Mardhani, kita bicara soal ini nih. Sudah.
Sudah mulai kotak-katik kabinet.
Sudah kemudian keluar pernyataan dari Waketum Gerindra.
Gerindra minta kok 3 kursi apa segala macam.
Nah, saya tanya dulu, PKS itu sempat pernah digoda-goda nggak sih?
Selama ini kita melihat yang digoda-goda Gerindra, Demokrat, PAN gitu.
Pks sempat digoda juga nggak?
Karena dari awal kita dengan lembut menyatakan memilih di luar.
Jadi berharap jangan digoda dah.
Tapi ada tidak godaan itu? Datang nggak godaan itu?
Yang bisa menjawab tentu pimpinannya, kalau nggak Ustadz Salim ataupun Pak Sohibul Iman.
Tapi kami berbincang info yang tegasnya, insya Allah keputusan Majelis Syuro kita masih di luar pemerintahan.
Oke, masih di luar pemerintahan.
Artinya oposisi itu masih tetap terjaga, masih tetap ada.
Kalau hitung hitungan dari pasca pilpres kemarin yang bakal masih oposisi siapa?
Kalau Gerindra kan masih belum nih, masih abu-abu, masih.
Kalau Gerindra, PKS apa pun keputusan Gerindra akan bersahabat ya.
Karena sudah cukup lama kami bersama dan kami sangat menghargai Gerindra.
Sebagai partai politik Gerindra punya kebebasannya dan monggo saja ya.
Walaupun tadi saya dengar sama Mas Adi bilang ya serangannya berat karena figur Prabowo.
Itu kan sebenarnya antitesanya.

Tetapi ala kulli hal itulah yang memang terjadi.
Kami tidak ingin masuk ke dalam dinamika di Gerindra.
Cuma mendoakan saja, semoga Gerindra tetap bersama PKS di luar.
Doa boleh ya.
Karena begini, kita perlu berpikir tentang kesehatan demokrasi kita.
Bayangkan kalau cuma PKS sendirian di luar.
Walaupun PKS bukan masalah takut tidak takut.
Tetapi pemerintah yang sehat.
Memerlukan oposisi yang sehat.
Oposisi yang sehat itu yang kuat.
Yang kuat itu ketika tidak cuma satu partai.
Ada banyak partai yang seimbang.
Sebetulnya hasil dari awal kalau saya bisa di trade semua pernyataan publik saya.
Berharap Gerindra, PKS, Demokrat, PAN bersama-sama di luar.
Karena pemenangnya memang Pak Jokowi.
Bukan tidak ada 01 02 itu artinya kita bersatu.
Menang memang tidak ada kampanye lagi.
Tetapi sebagai kekuatan penyeimbang.
Sebagai kekuatan check and balance system.
Adalah sesuatu yang niscaya.
Bahkan Pak Jokowi kalau ngutip lah.
Sebenarnya ngutip saya gitu.
Pak Jokowi bilang oposisi mulia juga.
Karena gini, jalan oposisi ini jalan yang penuh dengan perjuangan.
Tidak di kabinet.
Mungkin orang bilang asbun, asal bunyi, asal beda.
Demokrasi ini perlu penyeimbang.
Apa yang terjadi ketika kekuasaan tidak memiliki kontrol?
Oke, ada Tessa.
Kan DPR sendiri fungsinya kontrol ya.
Tetapi kalau melihat perjalanan selama ini.
Hampir tidak kuat kesan kontrol dari DPR.
Kepada pemerintah secara tegas karena.
Lima tahun terakhir ya.
Tetap harus ada partai politik.
BPJS catatannya luar biasa sekali.
Mestinya ini institusi yang bisa mengemban amanah.
Dari undang-undang jaminan kesehatan.
Jaminan kesehatan nasional kita.
Ini ternyata menjadi beban yang sangat bleeding gitu.
Ini harus ada.
Kalau kita tidak speak up.
Ternyata kebijakannya malah sekarang kasihan sekali.
Karena ketidakmampuan manajemen, akhirnya publik.
Kalau tidak ada kekuatan penyeimbang.
Apa yang terjadi?
Mas Edi, kalau misalnya dilihat.
Oke nih istiqomah.
Insya Allah nih PKS istiqomah ya.
Kan memang ini yang menarik dari PKS.
Memang suka rela gitu.
Sekalipun akan ditinggal oleh sekutu utamanya.
Doa yang kencang sekarang ya.
Kan omongan itu separuh dari doa katanya.
Termasuk di DKI juga belum ada wagub.
Misalnya biasa biasa saja PKS.
Karena pada akhirnya kekuasaan itu bukan soal bagaimana mendapatkan kekuasaan.
Yang paling penting adalah bagaimana meninjeksi dan berdakwah kepada masyarakat.
Itu jauh lebih penting ketimbang menteri, ketimbang wagub dan seterusnya.
Dan kebetulan saya kan nulis tesis tentang PKS.
Kalau agak sedikit sedikit salah tafsir.
Ini yang kemudian kenapa relatively PKS ini tidak bermanuver untuk bergabung atau tidak dengan Pak Jokowi.
Karena bagi mereka pemilu sudah selesai.
Soal kekuasaan itu belakangan aja lah.
Ini sudah ada DPR yang kemudian bisa dikapitalisasi sebagai saluran untuk berdakwah.
Dan terbukti ketika di luar kekuasaan suaranya naik kan?
Betul, dan memang sejak era Jokowi pertama.
Fashion PKS itu memang jadi oposisi.
Bukan di dalam.
Head to head ideologisnya dapat.
PKS mewakili kelompok kelompok Islam yang memang ini selama ini kritis.
Itu kanalisasinya memang dapat di PKS.
Ini yang bisa menjelaskan kenapa elektabilitas PKS dalam pileg 2019 itu menjulang, Putri.
Karena kelompok kelompok muslim, menengah, perkotaan yang punya bakat oposisi ini numpuknya di PKS.
Tidak ada di partai partai yang lain, itu satu.
Yang kedua yang paling penting sih sebenarnya bahwa rekonsiliasi yang berbasiskan sharing power ini rapuh, Putri.
Ini terbukti misalnya seakan akan ketika Prabowo Gerindra ini bergabung dengan Jokowi, bergabung dengan Teguh Umar.
Semua persoalan politik selesai.
Nyatanya tidak ada.
Yang datang secara bergelombang, bahkan ada ultimatum kepada presiden untuk mengeluarkan perpu sampai 14.
Ini kan menjadi sinyalmen ketika kanal oposisi itu mati ataupun lemah di DPR.
Maka saat itu juga kelompok kelompok civil society, kelompok kelompok kritis akan meluber ke jalanan.
Itu yang kemudian akan terjadi.
Merasa suaranya terrepresentasi.
Karena memang dalam masa DPR di akhir ini memang cenderung menggembok pola komunikasi dengan rakyat.
Mereka nggak peduli soal revisi undang undang KPK ini, apakah ada public hearing atau tidak.
Mereka nggak peduli apakah undang undang tentang KUHP ini ada public hearing atau tidak.
Yang penting sahkan selesai, seakan akan publik diam.
Oh, salah kaprah ternyata.
Ini yang kemudian ke depan akan begitu banyak protes demonstrasi yang meluber ke jalanan.
Karena parlemen dianggap sudah selesai.
Apalagi misalnya sekarang pimpinan pimpinan di parlemen, DPR, MPR, dan DPD, all Jokowi's man.
Ini menjadi satu sinyalmen bahwa rekonsiliasi itu tidak selesai pada level.
Perlu oposisi.
Ini yang saya kira menurut saya harus dibaca secara clear. Gitu.
Tapi memang menarik ketika kemarin di akhir term DPR kemudian menuju term yang kedua.
Kemudian pemerintahan kita diuji oleh undang-undang KPK yang hasil revisi.
Dan kemudian lanjutannya adalah permintaan Perpu KPK.
Di sana kemudian terlihat yang selama ini berlawanan dengan Jokowi kemudian mendukung dikeluarkan Perpu itu.
Ini sinyalemen apa?
Apakah cuma goda-goda cari perhatian aja menjelang kabinet atau apa?
Nanti ya, setelah jeda di CNN Indonesia Prime News.
Ya, kembali di CNN Indonesia Prime News.
Menarik kalau misalnya sekarang melihat akhir-akhir ini ketika Presiden Jokowi dihadapkan.
Dengan soal Perpu KPK, kemudian partai koalisi tegas menolak dikeluarkannya Perpu.
Kemudian yang oposisi ramai-ramai Gerindra, PKS mengatakan kami dukung kok ada yang Perpu itu.
Itu menurut Mas Adi apa tuh?
Itu pure mendukung, melihat peluang atau bagaimana?
Ya, sistem presidensialisme multipartai ini banyak sekali cacat bawaannya, Putri.
Ya, salah satunya misalnya tidak ada faksi yang cukup jelas antara oposisi dan pemerintah.
Karena dalam banyak hal bisa berseberangan.
Dalam banyak hal lainnya bisa berangkulan.
Tergantung isu.
Iya, kalau kita menduga kan karena ini kita bicara konteks.
Kenapa misalnya seperti PKS ini setuju tentang revisi undang undang KPK.
Ini seakan akan ada korespondensinya.
Fahri waktu dulu masih di PKS adalah orang yang paling depan ingin membubarkan PKS, bukan hanya direvisi.
Jadi sebenarnya ada inlines-nya.
Cuman kalau kita bicara konteks, seakan akan ini ada barter undang undang yang harus disepakati.
Misalnya kalau PKS setuju dengan revisi undang undang KPK.
Maka komposisi MPR jadi 10 misalnya.
Kan itu yang selalu dikait kaitkan dengan publik.
Tentu Ustadz Mardani ini yang lebih tahu dengan Tuhan.
Kan kira-kira begitu.
Tapi publik melihat narasi inlian dan siliarnya ini dibaca ke situ.
Bahwa betul ada argumen normatif PKS sejak lama cukup kuat.
Ingin merevisi dan bahkan membubarkan KPK, iya.
Tapi bahwa ada begitu banyak undang undang di akhir masa DPR ini.
Yang ini berdempet dempetan untuk selalu disahkan.
Ini yang kemudian bisa menjelaskan ke mana mana.
Kenapa partai politik terutama yang pendukung Prabowo ini.
Ketika diberikan kemewahan untuk menjadi pimpinan MPR.
Ya sami'na wa to'na dengan undang-undang yang lainnya.
Tanpa perdebatan apa pun.
Sesuatu hal yang sebenarnya tidak pernah terjadi pada PKS.
Ini kan pertanyaan publik.
Boleh, boleh, boleh langsung dijawab. Ada apa sebenarnya?
Yang paling penting begini Pak Mardhani dan Putri.
Bahwa saat ini punya kecenderungan rakyat ini suka.
Membuli jagoan masing-masing.
Kita ingat sekarang yang suka demo dan ngebully Pak Jokowi.
Itu pendukungnya sendiri.
Gara gara setuju tentang revisi undang undang KPK.
Begitupun sekarang ketika Prabowo Gerindra tidak punya sikap terhadap undang undang KPK.
Juga dibully oleh para pendukungnya.
Jangan sampai dibully juga oleh para pendukungnya gitu ya.
PKS pasti hati-hati dan pasti sudah punya ada pertimbangan sendiri ya.
Yang pertama dari awal.
Saya dan PKS.
Pks adalah pendukung utama KPK ya.
Makanya ketika ada pansus KPK kami tidak ikut serta di 2017 ya.
Kemarin di undang-undang kita punya catatan paling banyak.
Wabil khusus tentang dewan pengawas ya.
Salah satu pertimbangan yang saya dapat informasikan.
Saya tidak di dalam pansus adalah.
Kalau kita tidak masuk dalam pembahasan.
Maka keseluruhan kerangkanya malah tidak terkontrol ya.
Kalau saya pribadi dari awal tolak revisi Undang-Undang KPK.
Institusi yang selama ini sudah baik.
Tingkat kepuasan publiknya tertinggi.
Masih mau diacak-acak.
Justru kita perkuat.
Bahkan kalau lihat gini.
Dengan 267 juta penduduk.
KPK sekarang cuma totally cuma 1.000.
Malaysia yang cuma 25, 27 juta.
Total pegawai anti corruptionnya 4.000.
Hongkong yang 7 juta totalnya 7.000.
Karena dari awal.
Karena perilaku koruptif kita.
Nah, dengan adanya KPK salah besar.
Ketika ada satu tokoh mengatakan.
KPK membuat bisnis jadi susah.
Justru KPK membuat iklim menjadi semuanya itu.
Tidak ada proses.
Saya kebetulan di Komisi 2.
Banyak sekali mengunjungi daerah.
Di daerah para bupati wali kota bahagia.
Ketika KPK datang.
Melakukan kos hurgap.
Korps Gabungan Pencegahan.
Dengan jadi izin-izin itu diperjelas semuanya.
Itu diharapkan oleh para teman-teman kepala daerah.
Biar mereka juga terlihat jelas.
Mana yang benar, mana yang tidak benar.
Revisi Undang-Undang KPK.
Saya pribadi menolak.
Segera Presiden keluarkan Perpu.
Jangan terlalu berpikir tentang
Sekarang posisi presiden sangat kuat.
Semua partai takut kok.
Menjelang 20 Oktober.
Hilang 20 Oktober kok gitu.
Presidennya sudah menang kok.
Beliau sudah periode kedua.
Di periode kedua.
Jangan mesmerizing lah.
Jangan coba cari simpati.
Hamish McDonald tahun 2005.
Di Asia Nikkei itu bilang.
Bukan lagi koboi.
Berani jadi negarawan. Itu yang menurut.
Jangan takut dengan.
Ancaman-ancaman partai politik.
Selama ini Pak Jokowi mengatakan kan.
Term kedua tanpa beban.
Beranilah berpihak kepada rakyat.
Pak Jokowi sendiri sudah baik.
Undang-undang KPK itu.
Bisa ratusan ribu loh.
Ratusan ribu yang pada tanggal 24 September itu.
Itu yang datang.
Yang tidak datang.
Hasil surveinya LSI.
Ada ancaman pemakzulan.
Sistem presidensial kita kuat gitu.
Jadilah diri sendiri.
Untuk masyarakat dan untuk rakyat.
Kalau misalnya sekarang.
Masih ternyata kemudian presiden melihat.
Kita tidak tahu kan.
Politik itu masih cair sampai nanti.
Ketika kabinet itu dibentuk apa segala macam.
Jika masih ada tawaran kepada PKS.
Apakah masih ada terbuka peluang itu atau tidak?
Yang pertama tentu mengapresiasi setiap tawaran.
Karena itu namanya hubungan baik.
Ada kompetisi di politik.
Tapi ketika membangun bangsa.
Harus tetap ada dalam kerangka NKRI.
Tapi tawaran itu.
Akan dikembalikan dengan.
Nyuwun sewu Pak Presiden.
Monggo lanjutkan perjuangan.
Kami akan jadi oposisi.
Yang kritis dan konstruktif.
Dalam bahasa Pak Sohibul Iman.
Apa yang Allah SWT ingatkan.
Kebaikan dan ketakwaan.
Jadi kalau Pak Jokowi baik.
Kalau Pak Jokowi nggak baik.
Kita akan kritik.
Dan kasih solusi.
Saya pernah tahun 2005.
Diajak Pak Sohibul Iman.
Pak Jokowi sendiri.
Dari awal yang dikatakan Pak Soebul Iman.
Pak Jokowi nyuwun sewu.
Datang silaturahim.
Tetap ingin harus membangun silaturahim.
Makanya kalau ada tawaran.
Jangan ditolak mahal.
Kami dalam posisi sekarang.
Untuk kepentingan edukasi publik.
Sangat baik kalau ada oposisi.
Kalau partai lain tidak mau jadi oposisi.
PKS siap untuk menjadi oposan.
Oposisi tidak ada hubungan dengan numbers.
Kalau kita benar-benar berperan.
Secara jujur menjadi oposisi yang cinta bangsa.
Masyarakat bersama kita.
Kelas menengah bersama kita.
Mahasiswa pelajar bersama kita.
Karena kita bukan ingin menjadi oposan.
Tapi kritis dan konstruktif.
Jadi tetap tidak masalah.
Jika nanti hanya PKS yang menjadi oposisi.
Insya Allah kalau.
Itu jalan hidup yang harus ditempuh PKS.
Dan tentu tidak ada kejumawaan.
Walaupun kami tetap sedih.
Akan sangat baik kalau oposisi ini.
Ada pada posisi yang kuat.
Karena pemerintahan yang kuat.
Perlu oposisi yang kuat.
Tentu dengan catatan.
Semuanya dengan menghormati.
Kritik konstruktif dan loyal.
Mas Adi, terakhir dari Anda.
Saya kira setuju lah.
Ini berada di luar.
Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa.
Jadi bekerja sama dalam kebaikan dan takwa.
Jalurnya macam-macam ya.
Tapi proporsinya beda-beda.
Ini yang saya kira memang harus dijaga ke depan.
Saya dari dulu adalah orang yang setuju dengan mazhab.
Yang kalah harus jadi oposisi.
Nggak perlu dirayu dan diajak ke dalam.
Jadi pemilu sekali kali harus dijadikan sebagai reward and punishment.
Menang jadi penguasa.
Kalah jadi oposisi.
Itu aja teori sederhananya dalam politik.
Jadi tidak perlu tergoda.
Tidak perlu tergoda.
Apalagi menggoda menggodain diri.
Apalagi menawarkan diri.
Kan akhirnya orang apatis dalam politik kita.
Jadi kalau kita rate, ini hasil survei kita yang terbaru.
Bahwa angka party ID, orang yang merasa dekat dengan partai tertentu itu sangat lemah.
Nggak ada labelnya.
Karena warnanya sama semua.
Ini kabar buruk tentu saja soal tingkat kepercayaan kepada partai politik.
Karena ribut-ributnya nggak karu-karuan, Put.
Bukan hanya soal cebong dan kampret.
Sampai perang ayat di mana mana.
Tapi akhirnya semua berangkulan.
Semacam teletabih politik gitu ya.
Apa pun yang terjadi bahwa endingnya adalah bersekongkol dan berkongsi.
Dalam bahasa yang lebih ekstrim dalam politik ini yang disebut dengan politik kartel.
Meniadakan persaingan, meniadakan perbedaan antar partai politik.
Semuanya di share dengan rata.
Satuannya tujuannya cuma satu.
Untuk menjaga stamina dan eksistensi partai politik untuk periode yang akan datang.
Makanya menteri itu dibagi.
Karena menteri itulah kemudian akan mendatangkan begitu banyak insentif.
Sekaligus memanaskan mesin mesin politiknya untuk bergen dan untuk tunggu jangka panjang.
Kalau pengamat tajam kayak gitu.
Kalau saya melihat setiap partai pasti punya strategi.
Saya tidak setuju ketika insentif politik melalui kementerian.
Buat saya ketika good governance kita kian kuat ya.
Ketika clean government kita mulai jalan.
Jadi menteri apa pun sebetulnya itu pengabdian.
Tidak bisa memberi reward.
Rewardnya ketika tingkat kesejahteraan naik.
Rewardnya ketika tingkat demokrasi kita naik.
Rewardnya ketika tingkat pendidikan kita naik.
Rewardnya ketika tujuan nasional tercapai.
Kalau katakan Bu Sri Mulyani bagus sekali.
BUMN yang ketangkep KPK itu para pengkhianat.
Politisi yang bergabung cuma semata dapat kekuasaan bisa disebut pengkhianat juga.
Partai politik ini hadir dalam rangka untuk membangun negeri.
Jadi dan tidak mungkin ya PKS menjadi pengkhianat dan kemudian bergabung dengan pemerintah.
Insya Allah ingin belajar jadi partai yang istiqomah.
Dan untuk itu oposisi.
Baik, terima kasih Mas Adi.
Bang Mardhani, terima kasih banyak malam hari ini sudah bergabung.
Kita lihat perkembangannya seperti apa.
Karena memang masih sangat cair sekali sampai pelantikan.
Dan kemudian sampai penilaian pembentukan kabinet.
Terima kasih CNN Indonesia Prime News.
Masih kembali dengan informasi lain.
Tetap bersama kami.